Maksud kedatangannya mau mengundang saya, begitu?
Betul sekali daripada adanya.
Ceramah sunatan, begitu?
Bukan demikian daripada adanya, Pak Ustadz.
Adapun terkirimnya kami daripada ke sini.
Kehadiran daripada Bapak Ustadz adalah untuk dalam rangka daripada memperingatkan Isra Mi'raj.
Masukin di tong sampah.
Jangan sampai diacak-acak kucing.
Jorok, banyak lalat.
Lama-lama rumah gua nih rusak.
Iya, Mak. Maaf. Nanti saya masukin.
Sekarang, jangan nanti.
Bulan depan saya nggak perpanjang.
Lu mau tinggal di rumah Jono ya?
Mau pindah ke kontrakan Haji Rohim.
Ya terserah lu.
Lu salahin gue.
Kalau banjir lu kelelep.
Beb, aku sudah ngomong sama Pak Rijal tentang hadiah.
Nah, aku hampir keceplosan.

Pak Rijalnya nggak tahu kan? Ya enggak. Tapi dia itu sempat curiga.
Pak Rijal itu sempat punya jam tangan rantai, Beb.

Ya wis kalau gitu kita cari sekarang, kita kasihkan besok.
Kira-kira gorengannya Minah laku nggak ya, Kang?
Minimarket kan nggak bisa disamain dengan warungnya Mpok Yaya.

Masakan mama nggak ada yang nggak enak. Semuanya enak. Laku, insya Allah.

masakan mama nggak ada yang nggak enak semuanya enak laku insya allah
Mama.
Ini rumahnya, Mat. Nomor 14.
Mat, nanti ngomongnya jangan pakai bahasa dinas ya.
Ini perintah resmi.
Apakah ini betul daripada rumahnya Bapak Ustadz, daripada Ustadz Jupri?
Iya, saya sendiri Jufri Al Baghdadi.
ada keperluan apa ya
Mamat. Yo, yo, Pak Ustadz.
adapun daripada tertugasnya saya daripada ke sini adalah untuk mengundang daripada adanya bapak ustadz
Adapun daripada tertugasnya saya daripada ke sini adalah untuk mengundang daripada adanya Bapak Ustadz.
Daripada Jupri Al Baghdadi.
Kita ngobrolnya di dalam saja.
Terima kasih daripada Pak Ustadz.
pinjem temennya dulu ya mbak ya
Tahu nggak? Cewek tinggi, rambutnya panjang segini, cantik deh.
Yang tinggi, rambutnya agak panjang, hidungnya mancung.
Emangnya ada masalah apa ya?
Nggak ada masalah apa-apa.
Itu temen SMP gue.
Cuman gue lupa aja namanya siapa.
Gue belum selesai ngomong.
Lu ada nggak nomor HP-nya?
Jadi maksud kedatangannya mau mengundang saya, begitu?
Betul sekali daripada adanya.
Iya, Pak Ustadz.
Ceramah sunatan, begitu?
Bukan demikian daripada adanya, Pak Ustadz.
Adapun terkirimnya kami daripada ke sini, kehadirat daripada Bapak Ustadz adalah.
Untuk dalam.
Rangka daripada memperingatkan.
Adapun memperingatinya.
Daripada Isra Mi'raj.
Akan diperingatkan di masjid.
Di Kampung Tanah Baru, Pak Ustadz.
Ada empat lagi yang mau datang.
Saya harus hargai yang duluan.
Kami izin dikembalikan ke rumah.
Coba lu tanyain.
Awas, jangan sampai ketipu.

Itu harus disimak baik-baik.
Tapi kalau nggak boleh.
Banyak nih yang nanyain.
Masakan mama tuh enak.
Tadi kebetulan papa ketemu sama teman lamanya.
Yang kerja di minimarket.
Emangnya laku masakan mama di minimarket?
Dengan masakannya Mama.
Setiap hari Indri makan.
Makasih sayang ya.
Mama mau masak apa?
Dah, kamu ganti baju Gi.